Beginilah detik-detik datangnya air di Sungai Kalijompo.
Yang direkam warga Kelurahan Gebang, Kecamatan Patrang, Jember.
Air menyeret lumpur, ranting, bahkan batang pohon.
Yang berasal dari Pegunungan Argopuro.
Kenaikan debit air ini sebagai akibat tingginya intensitas hujan.
Di hulu sungai, yakni di kawasan Pegunungan Argopuro.
Air sungai bercampur lumpur ini meluap hingga ke pemukiman rumah warga.
Data dari BPBD Kabupaten Jember, warga yang ada di Desa Klungkung,
Kecamatan Sukorambi berjumlah 166 jiwa.
Mengungsi ke lokasi yang aman dari ancaman bahaya banjir.
Masuk air kurang lebih jam 3.
Awalnya itu tuh banjir itu langsung kayu, tak kelihatan air. Kayu.
Langsung masuk gitu.
Sementara itu, genangan air kembali melanda kota Surabaya Sabtu malam.
Satu di antara kawasan yang terendam banjir.
Yakni di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Ketinggian banjir yang mencapai 20 hingga 50 cm.
Menyebabkan kemacetan pada arus lalu lintas.
Sejumlah kendaraan roda 2 juga banyak yang mogok.
Karena pengendara nekat menerobos genangan banjir yang cukup tinggi.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini kembali turun ke lapangan.
Untuk mengecek fungsi gorong-gorong yang ada di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Risma memerintahkan kepada petugas lapangan dari Dinas Pekerjaan Umum Bina Marga.
Dan Pematusan Kota Surabaya untuk membuka semua tutup gorong-gorong.
Agar penyerapan genangan banjir bisa dimaksimalkan.
Risma mengaku Surabaya dilanda banjir dalam 2 hari berturut-turut.
Karena disebabkan oleh curah hujan yang sangat tinggi.
Dibandingkan dengan tahun-tahun.
Karena sebetulnya daripada tahun kemarin kita lebih bagus sistemnya.
Pompanya kita juga lebih besar.
Cuman karena hujan curahnya tinggi.
Karena airnya tuh masuk ke saluran itu kan lubangnya kecil-kecil.
Makanya airnya tuh antri masuk ke dalam saluran itu.
Makanya tadi tak bukain semua biar cepat.
Wali Kota Surabaya menjamin banjir yang terjadi di Surabaya cepat surut.
Hal ini karena seluruh pompa air yang dimiliki difungsikan secara maksimal.
Tim Liputan, CNN Indonesia.